Pak, saya pamit mau ke kantor.
Hati jalan ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Di mana saya disusupi oleh seseorang yang saya percaya untuk menjaga rumah saya.
Semua pengawal Om.
Apa ada pengawal Om yang kamu curigai atau bagaimana?
Enggak, Om, gak ada.
Alhamdulillah semuanya bekerja dengan baik.
Cuman saya merasa.
Kali ini gue gak boleh ketahuan.
Gue nggak mau disekap terus di tempat ini.
Itu kan Pak Aldebaran anaknya Bu Rosa.
Gue harus ke sana minta tolong ke dia.
Gue yakin dia mau tolongin gue.
Kalau ketahuan bos gawat.
Suka ya, Neng Reina?
Main air di kolam renang.
Aku suka banget.
Aku suka nemenin aku.
Tenang.
Ngajarin aku berenang.
Om itu jalannya lucu.
Itu tadi di sana.
Omnya cepet hilangnya.
Om itu emang ninja beneran.
kau mau ke mana
kamu di kamar aja dulu ya
Kamu mau kan nurut?
Kamu istirahat aja dulu.
Ya sudah, saya tinggal dulu ya, Elsa.

dan kayak ada yang memanggil gue
Tadi gue ke Taman Pinus, terus Neneng bilang lo nggak di situ.
Gue gak dibolehin keluar sama dokter Lisa, disuruh di kamar aja.
Masih aja inget Nino, Sa.
Kayaknya gak ada hal lain selain Nino di pikiran lo.
Nino nggak ada pesan apa-apa sih, Sa.
Ya, gue ke sini sebagai sahabat lo aja.
Mau mastiin keadaan lo baik-baik aja. Gak apa-apa kan?
Jadi hari ini gue mau temenin lu ngobrol, Sa.
Gak apa-apa ngobrol dari sini aja.
Gak enak juga kan sendiri di situ.
Nggak bisa ke mana-mana juga.
nanti gue jalan
Semuanya udah pada pergi, udah pada keluar.
Cuma gue doang yang gak ikut.
Ini kan demi kesehatan bayi dalam kandungan gue.
Lo mau gue ceritain tentang apa?
Gue bakal ceritain apa pun kok.
Kalau itu gue nggak tahu, Sa.
Nanti Nino ke sini kan?
Gue udah lama banget gak ketemu sama Nino.
Dia belum jenguk anaknya.
Gue kangen sama dia.
Pik.
nih ga ada apa apa

nih ga ada apa apa
nih ga ada apa apa
nih ga ada apa apa
Aku.
nih ga ada apa apa
Aku

nih ga ada apa apa

nih ga ada apa apa

nih ga ada apa apa
Aku.
nih ga ada apa apa

nih ga ada apa apa
nih ga ada apa apa
nih ga ada apa apa

nih ga ada apa apa
Aku
nih ga ada apa apa
nih ga ada apa apa
Dulu, Al.

Makasih.
Enggak, tadi saya dengar kayak ada suara benda jatuh.
Gak ada apa-apa.
Pengawalan dari Om.
Iya, Om paham.
Om paham maksud kamu.
Kalau Om ada di posisi kamu.
Om juga pasti akan melakukan hal yang sama.
Kalau ada butuh apa-apa.
Saya terima kasih.
Juga ya, Om.
Udah mau ngerti.
Saya tadi sebenarnya kepikiran takutnya kalau saya bicara begini.
Takut menyinggung Om Irfan.
Ya kan saya juga nggak enak, Om.
Itu kan pengawal kepercayaan Om juga.
Ya saya juga takut kalau misalkan Andin itu nggak ngerti, Om.
Takutnya nanti saya sama Andi juga jadi salah paham.
Makanya saya datang ke sini.
Saya nggak cerita ke Andin juga.
Saya menghindari lah.
Gak mau ada konflik antara saya sama Andin juga.
Gak usah dipikirin.
Udah kelamaan di kolam renang.
masuk ke angin
masuk ke angin
masuk ke angin
Ayo.
Halo.
Ya.
masuk ke angin
masuk ke angin
masuk ke angin

Ya udah langsung suruh masuk aja ya.
jangan cepet cepet dong
Oh iya, Pak, aku udah bikin nasi goreng loh.
Tapi kayaknya aku tahu papa datang ke sini bukan karena kangen sama nasi goreng aku deh.
Ngobrol dulu yuk.
Apa sih, Pak?
Seneng main air ya? Senang.
Papa balas ya.
Hati-hati. Aku kangen main di kolam renang.
Ya udah nanti kapan-kapan kita berenang bareng ya.
Rena sama papa ya.
Di rumah Ovan aja boleh kan, Pa?
Kalau dari Ovan sih boleh.
Nanti kita aturin ya.
Jadwal untuk berenang di rumahnya Ovan.
Tapi sekarang kita harus pulang dulu.
Rena kan mau nemenin papa ke kantor.
Ovan juga mau ke kantor.
Pakai dulu sendalnya.
Aku pergi.
Peluk dulu, sayang.
Dah, nanti lain kali kalau Rena datang ke sini, Ovan siapin yang seru-seru.
Kami langsung balik ya.
Saya balik ke kantor dulu.
Terima kasih atas pengertiannya.
Kita ke depan.
Makasih ya, Mbak.
Ada foto aku sama mama.
Kamu tahu nggak?
Itu Ovan pajang di situ.
Supaya ada di sebelahnya kakaknya Ovan.
Itu omanya Rena.
Foto berdua aku sama Ovan dipajang di sana juga dong.
Nanti Ovan pajang di sana juga.
Udah, kamu hati-hati ya.
Salam buat mama kamu di sana.
Salim dulu sama opa.
Kamu kalau masak selalu enak.
Papa belum mau cerita ya sama aku ya?
Abisin aja dulu.
Ini soal Elsa sendiri.
Ada masalah di tempat rehabilitasi.
Belum lama ini Elsa.
Elsa hampir menyerang keluarga pasien dengan garpu.
Papa juga nggak tahu sih kenapa Elsa bisa histeris, bisa ngamuk seperti ini.
Padahal kemarin-kemarin Elsa itu udah stabil, udah tenang.
Dan yang bikin papa khawatir adalah.
Banyak keluarga pasien yang udah tahu.
Kalau Elsa adalah napi.
Dan mereka minta supaya Elsa dipulangkan ke penjara.
Karena takut membahayakan pasien yang lain.
Ya ampun, mereka minta Elsa untuk dibalikin ke sel.
Dengan kondisi Elsa yang seperti ini.
Dia tuh harus dirawat.
Tapi sayangnya karena banyaknya keluarga pasien yang minta.
Dokter Lisa juga nggak bisa bikin apa-apa.
Dia juga harus memikirkan.
Bagaimana keluarga pasien.
Dan reputasi dari rumah rehabilitasinya tadi.
Terlebih lagi mama kamu.
Mama kamu khawatir banget soal Elsa.
Melihat kondisi kehamilan Elsa yang makin membesar.
Makin bingung kita berdua.
Tapi sebenarnya dia tuh tidak menyakiti atau melukai pasien yang ada di sana kan?
Dia atau gimana?
Jadi menurut dokter Lisa.
Elsa itu mau mengembalikan garpu yang jatuh ke keluarga pasien.
Tapi karena statusnya Elsa adalah napi.
Mereka melihat itu sesuatu yang membahayakan mereka.
Berarti ini hanya kesalahpahaman doang dong, Pak.
Dokter Lisa sudah menjelaskan ini kepada keluarga pasien yang lain belum?
Tapi tetap mereka minta supaya Elsa dipindahkan.
Dan banyak sekali yang minta.
Bukan satu orang.
Terus sekarang Elsa gimana?
Elsa sekarang dalam pengawasan ketat.
Aku pernah ngerasa.
aku pernah ngerasain
Apa yang Elsa rasain.
Hamil di mana? Di dalam tahanan.
Tapi untungnya kondisi aku, jiwa aku pada saat itu sangat stabil sih, Pak.
Dia pasti sangat terpuruk banget sekarang.
Nak, tadi Rena di rumah Ovan kan bilang katanya foto anti Jesse beda. Itu beda gimana?
Iya beda, Pa, sama foto Ate Jessy yang ada di kantor Ovan.
Tapi kata Ovan sih sama. Emangnya muka Auntie Jessie bisa berubah, Pa?
Reina gak mungkin mengada-ngada.
Apa benar foto Jesse di rumah Om Irfan itu berbeda dengan yang ada di kantornya?
Salah satu foto itu pasti Jesse yang asli kan?
Tapi apa maksud Om Irfan dengan memasang foto orang yang berbeda?

Selamat pagi, Pak.
Kamu datang juga ke kantor.
Bapak kok hari ini ceria banget?
Gitu dong, Pak.
Kita tuh harus memulai hari dengan senyum yang bahagia.
Saya belikan kamu hadiah.
Ngapain Bapak repot-repot beliin saya hadiah?
Orang saya aja gak ulang tahun.
Udah, buka aja.
Saya buka ya, Pak.
Untuk dua orang.
Ini benar buat saya, Pak?
Itu sebagai ungkapan terima kasih saya.
Akhirnya saya bisa didaftarin untuk operasi.
Ya paling tidak kamu udah kasih saya semangat.
Yang tadinya saya pesimis sekarang jadi yakin juga.
Pak, tapi Bapak tahu kan?
Ini tuh lagi hype banget restorannya.
Waiting list itu panjang banget.
Kayaknya Bapak terlalu berlebihan deh.
Kita kan baru bikin appointment, Bapak aja belum operasi.
Ya nggak.
Juga begitu.
Justru karena semangat kamu itu yang kamu salurkan.
Bikin saya juga akhirnya sedikit yakin.
Paling tidak kan ini cuma ungkapan terima kasih.
Ya belum seberapa.
Nanti kalau udah bisa ngeliat, udah operasi.
Saya kasih yang lebih lagi.
Ya ampun, Pak.
Bapak kenapa sih baik banget sama saya kayak gini?
Saya nggak nyangka deh bakal dikasih ini.
Suka banget lah, Pak. By the way, ini bener kan, Pak, untuk dua orang?
Berarti aku bisa ajak Mas Randy.
Kalian kan udah tunangan kan?
Jadi ajak aja makan malam.
Biar hubungan kalian semakin akur ya.
Makasih banyak sekali lagi ya, Pak.
Nanti saya mau kasih tahu Mas Randy, pasti dia seneng banget.
Jangan lupa laporannya ya.

Tadi kata Neneng lo.
Dihukum gara-gara ngamuk.
Emang ada apa sih, Sa?
Hmm.

tadi gue sempet histeris gue teriak teriak
Gue teriak-teriak.
Gue tuh udah gak mau ngeliat Roy lagi.

Kenapa bisa ada foto Roy di kamar Elsa?

Lo percayakan sama gue, Rick.
Soalnya semua orang gak ada yang percaya sama gue.
Mereka tuh mikir gue halusinasi.
Gue percaya, Sa.
terus lo udah bilangin belum sama suster atau dokter

Tuh gue udah kasih tahu ke dokter.
Pas dicek ternyata fotonya itu nggak.

Padahal jelas-jelas ada di laci gue.
Tapi emang kayaknya nyarinya aja yang nggak bener.
Tapi ya gitu.

Jadi gak ada yang percaya sama gue.
Aku.
Kalau memang benar Elsa melihat foto.

Kenapa bisa nggak ada pas dicek dokter ya?
Apa Elsa memang halusinasi?
Mulai sekarang gak usah pikirin tentang Roy ya.

Berarti lo sama aja dong kayak yang lain.

Gue cuma mau lo jangan pernah pikirin tentang Roy sedikit pun.
Ya gue gak pernah mikirin Roy.

Gue benci sama dia, Rick.
Gue tuh benci banget.
Di sini. Ya, so saya lagi ngobrol sama Ricky. Sekarang waktu.
Harus makan. Ya udah, Sa. Gue balik ya.
Lagi ya. Jangan lupa bawa hadiah dari Nino.
Di depan ada toko kue.
Kamu mau beli kue sebentar nggak?
Persis banget kayak ibunya.
Suka ketiduran.
Pasti capek main di rumahnya Om Irfan.
Pasti Rena pengen istirahat.
Gue pulang dulu deh.
Nanti malam kita dinner di situ ya.
Besok-besok lagi aja ya.
Saya lagi banyak kerjaan.
Kamu gak bisa apa usahain.
Kan kamu tahu.
Itu kafenya itu.
Terus aku pengen banget malam ini makan di sana.
Yaudah, ya nanti saya coba usahain ya.
Kita dinner di sana.
Nah gitu dong.
Masa tega sih sama calon istri.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas, kamu
Rena lagi tidur. Jangan berisik ya.
Nemenin mas al dulu ya.
Kamu dari mana sama Rena?
Kamu belum jawab loh.
Tadi habis dari rumah Om Irfan.
Tadi waktu di jalan Om Irfan sempat telepon.
Terus dengar suara Rena.
Main ke rumahnya, kangen katanya.
Saya arahin ke sana.
Tadi dia kecapean.
Ya waktu pas di jalan, pas saya mau bawa ke kantor.
Ternyata tidur, ya udah saya suruh pulang aja.
Kasian kalau di kantor saya.
Tadi pas di rumahnya Om Irfan.
Anaknya Om Irfan, Jesse.
Dia bilang katanya fotonya berbeda.
Di rumah semuanya di kantor.
Kamu pernah lihat belum?
Foto Jesse yang di rumah sama di kantor.
Ya, aku sih nggak ya.
Waktu itu ya.
Tapi Rena bilang memang beda.
Karena itu foto lama sih, Mas.
Ya mungkin ada perubahan dari gaya.
Rambut atau segala macam.
Tapi setelah aku pikir-pikir memang.
Ada yang beda sih.
Ya coba nanti aku tanya Om Irfan ya.
Ya udah, gak usah lah, gak usah diperpanjang.
saya langsung beratkan
Apa ada pengawal Om yang kamu curigai atau bagaimana?
Enggak, Om, gak ada.
Alhamdulillah semuanya bekerja dengan baik.
Cuman saya merasa ya sudah cukup.
Saya tahu, Al, kamu cuma mau melindungi keluarga kamu.
Oleh karena itu sikap kamu selalu berhati-hati.
Niat kamu juga besar.
Sama besarnya dengan niat saya yang mau mendapatkan keadilan buat anak saya.
Mama kamu sudah hidup enak sekarang.
Punya menantu dan cucu yang luar biasa seperti Andin dan Rena.
Apalah yang saya punya.
Karena Mbak Rosa, saya jadi kehilangan putri saya.
Setelah sebelumnya saya pernah kehilangan kakak dan bayinya.
Makasih ya, Pak.
Alhamdulillah ya Allah.
Jangan, jangan, jangan.
Perutku perih banget lagi.
Mana belum makan.
Semoga ada sisa uang.
Dengan uang ini.
Semoga bisa buat bayar makan.
Saya cuma punya uang 700.
Saya belum makan.
Saya boleh makan dulu?
Makasih ya, Bu.
Sejak Kak Sofia meninggal, aku berjuang hidup sendirian.
Berpindah-pindah tempat tinggal. Semua pekerjaan kasar pun aku jalani.
Demi bisa makan.
Jess, kamu adalah kebahagiaan Papa.
Setelah penderitaan panjang yang Papa jalani di masa muda Papa.
Lalu mengapa semuanya dibuat hancur oleh Mbak Rosa?
Apalagi yang Papa punya selain kamu?
Pak, saya pamit mau ke kantor.
Hati jalan ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apa teror-teror di rumah kamu masih lanjut?
Oh, untuk masalah teror sih, cuman yang kemarin aja waktu mama dicekap ma.
Alhamdulillah belum ada lagi.
Tapi kami tetap waspada kok.
Kok nggak ada?
Apa dia keluar?
Tadi papa mau cerita sama kamu dan Andin, tapi.
Karena kehamilan Andin udah besar.
Aku nggak mau Andin jadi ketakutan dan kepikiran.
Oh ya udah, cerita ke saya aja, Pak.
Oh, itu papa.
Ada orang yang mengintai Papa di coffee.

dia nangis ke sini
dia nangis ke sini
Padahal papa gak kenal sama dia sama sekali.
Sama sekali nggak kenal.
Papa tadi berpikir ini ada hubungannya dengan teror di rumah kamu ini.
Papa menahan diri untuk tidak ngomong sama Andin.
Gak mau ada yang kepikiran.
Ngancem apa enggak?
Dia nggak ngancam papa.
Terus papa bilang, ya betul.
Pada saat papa mau tanya dia siapa.
Ini kalau memang benar ada hubungan sama teror di sini, saya minta maaf ya, Pak ya.
Jadi merembet ke papa.
Tapi kalau memang ada apa-apa, Papa coba langsung cerita ke saya aja.
Kalau memang benar ini ada hubungannya kan siapa tahu.
Itu bisa jadi petunjuk, Pak.
Itu pikiran papa sih.
Moga-moga ini jadi petunjuk buat kita semua.
Jadi bisa kita selesaikan sama-sama.
Ternyata teror ini sudah berlanjut terus.
Dan sudah merambat sampai ke orang tua aku.
Ya udah, saya langsung berangkat kantor ya, Pak.
Papa dan Mama tolong hati-hati ya.
Tapi kalau memang nanti Papa perlu pengawalan, saya akan kirim pengawalan.
Gak usah, gak usah.
Udah, kamu juga jaga diri.
Kabarin papa kalau ada apa-apa.
Jaga kesehatan.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Tadi aku cariin papa di dalam, tapi ternyata papa keluar dan lagi ngobrol sama Mas Al.
Papa diteror sekarang.
Enggak, papa nggak diteror.
Papa cuma ada orang yang ngeliatin papa aja.
Gak apa-apa udah.
Pak Surya, Andin kok ngobrolnya sambil berdiri?
Kan bisa duduk.
Ayo ajak papa kamu duduk dong.
Gini, Papa udah mulai diikutin sama orang di Coffee City.
Ada yang mengintai papa, orang yang gak dikenal.
Benar itu Pak Surya.
Aduh, apa ada hubungannya dengan teror yang terjadi di keluarga ini ya?
Bener kok, tapi tadi saya udah ngomong sama Al juga.
Moga-moga sih nggak ada hubungannya.
Aduh, ya Allah, Pak Surya, saya benar-benar merasa nggak enak sekali sama Pak Surya.
Karena sebenarnya teror yang terjadi di keluarga ini mereka mengincar saya.
Saya jadi target.
Dan kalau sampai Pak Surya dan keluarga terkena masalah ini, I'm very very sorry, Pak, saya nggak enak sekali.
Ma, ini tuh bukan salah mama.
Iya Bu Rosa, Bu Rosa gak perlu minta maaf. Kita kan keluarga.
Yang pasti kita harus saling menjaga dan mengingatkan aja.
Iya, Pak Surya.
Ya, salam buat Bu Sarah ya, Pak Surya. Hati-hati.
Ya udah kalau gitu papa hati-hati, kalau ada apa-apa nanti papa kabarin aku.
Ya, makasih udah dimasakin nasi gorengnya.
ya silahkan pak surya
Nenek kamu cari siapa?
Neneng tuh lagi mau mastiin ada suster apa enggak.
Soalnya nih ya, zamannya Neneng pelatihan di CIA.
Itu Neneng diajarkan untuk selalu waspada sama keadaan sekitar.
Terus kamu ngapain nyari suster?
Justru itu, kalau nggak ada suster.
Kasian tahu dia kan gak ke taman hari ini.
Makanya kita jengukin yuk, kita ajak dia keluar.
Iya sih, boleh sih. Mumpung gak ada suster ya.
Kita keluar yuk.
Kamu pasti bosen kan di kamar terus?
Kita keluar aja.
Tapi saya takut nanti dimarahin sama suster.
Nggak keluar dari sini.
Kita cuma keluar ke taman.
Yoga, biar kamu sehat terus bayinya juga sehat.
Yaudah yuk.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.